Alamak, galak kali dia.
Lo nyari sampai ke mana?
Ambo maunya cari ke Padang.
Gua ngobrol aja berdua sama lu.
Gue gak kuat.
Juragan Bos.
Ente juga jangan sampai kelihatan, Gop.
Ngomong tuh yang jelas.
Bang Jamil, kelihatannya dia itu.
Sedang dimarahi, Bang.
Iya, aneh denger.
Sabar ya, Dek.
Lebih baik Ade pergi aja.
Pergi sono, pergi.
Ngumpet, diam, nunduk, nunduk.
Ah, sakit kali ini.
Panas sekali, Bang.
Semua angkot itu yang diderekan banyak, Bang.
Elah, Tep.
Sekarang kita ke rumah juragan bos.
Lu bilang aja sekalian kita nyarinya ke Cipanas.
Biar dapat uang penggantian bensin lebih banyak.
Bisa tadi ulangannya?
Awas ya kalau nanti nilai ulangannya jelek.
Jawaban Sadam sama kok.
Kayak jawaban Nasr.
Terus kok bisa jawabannya sama?
Jawaban Nasr kelihatan sama jawaban Sadam.
Udah, yuk.
Ini nih bakmi awe.
Abang udah lapar banget, Neng.
Neng juga lapar banget.
Kalau sama abang bawaannya lapar terus.
Mendingan kita makan di situ aja yuk.
Aku sering beli di situ.
Bakminya juga ada di situ.
Tapi nggak ada gorengan.
Gak ada kotak rotinya juga, Lan.
Lo semua hari ini bebas setor.
Alhamdulillah. Uang bensinnya gimana juragan bos?
Bensin apaan? Lo nyari cuman sebentar. Sebentar apaan, juragan bos? Saya nyari sampai Cipanas.
Kalau nggak percaya, tanya aja Toib. Oh. Jangankan ke Cipanas, lo ke Surabaya aja, si Toyib bakal ngiyain.
Lo berdua kan jenisnya sama. Paling juga lo ngejogrok di terminal. Iya kan?
Saya mah beneran juragan bos. Nyari ke Bogor berdua sama Togop, ya kan? Betul itu, Bos.
Apa lagi lo? Ama lo aja gua nggak percaya. Apalagi sama teman lo, timer terminal.
Alamak, galak kali dia.
Lo nyari sampai ke mana? Ke Padang.
Ambo maunya cari ke Padang, tapi sayang.
Gua ngobrol aja berdua sama lu, gua nggak kuat.
Juragan Bos sudah janji, udah ngomong masalah uang bensin.
Ya kalau orang itu kan yang dipegang omongannya, juragan bos.
Ini udah keputusan gua. Mau syukur, mau kagak.
Emangnya gue pikirin.
emangnya gua pikirin
emangnya gua pikirin
emangnya gua pikirin
Makan.
Narik. Biar bisa beli bensin sama buat uang dapur tuh, buat bini.

Siap, Mbak. Abang. Ya, Mbak. Neng mau pesan. Siap. Abang mau apa?
Abang baksonya aja deh. Baksonya dua ya. Yang satu banyakin togenya.
Udah lama ya kita teh nggak makan di luar. Kan sekali-sekali kita makan di luar, ya toh?
Iya sih, tapi kalau sering-sering kan sayang juga duitnya. Sekali-sekali, Po. Ya udah deh, nggak apa-apa.
Bang Jamil gimana? Ah, cari muka kau rupanya.
Apanya gimana? Ya angkot Bang Jamil kan baru keluar sore. Berarti Bang Jamil nggak bisa narik.
Dong. Dan ini bisa dianggap.
Pelanggaran, juragan bos.
Yang dapat teman-teman enggak.
Apa yang gak enak?
Ya kan aneh bilangnya sama teman-teman.
Angkot hilang di depan rumah aneh.
Ternyata kan hilangnya.
Lo emang jago merasuah.
Amboi nak memeras.
Memeras itu tidak boleh.
Masuk neraka nanti.
Lo semua gue kasih cepet-cepet.
Dapat duit juga.